Pengunjung kawasan Masjid Ampel biasanya mencicipi kuliner khas Timur Tengah di tempat.
Ini. Salah satunya roti Maryam. Roti berbentuk bundar ini terbuat dari tepung, mentega, dan
Telur. Tapi rasanya berbeda. Roti Maryam lebih manis dan gurih. Pada bulan Ramadan ini banyak
Warga yang membeli oleh-oleh roti Maryam untuk keluarga di rumah atau untuk berbuka puasa.
Salah seorang pedagang roti Maria mengaku penjualan roti Maria meningkat di bulan Ramadan.
Ada peningkatan mulai hari pertama sampai pertengahan ini.
Harga roti Mariam relatif murah, sekitar 3 sampai 4 ribu rupiah per helai roti. Lebih apa?
Ya lebih original.
Tepungnya itu kelihatan banget. Oh, Iya.
Harganya berapa, Bu? Harganya sekitar kadang 3.000, ada yang 3,5, nggak sama.
Masih dari kawasan yang sama, pilihan menu khas Timur Tengah lain yang bisa dicoba adalah
Gule Mariam. Gule Mariam merupakan perpaduan masakan Jawa dan Timur Tengah. Isiannya daging.
Sapi dengan kuah kacang hijau.
hai lalu dikuburkan dengan kacang hijau diolah khusus dengan bumbu rempah lalu dikuburkan dengan
Lalu dimasak hingga daging terasa empuk. Gulai Mariam ini sangat cocok dimakan dengan
Roti Mariam, roti canai, atau lontong. Seorang pedagang gulai Mariam mengaku selama bulan Ramadan ia
Menghabiskan 9 kg daging sapi. Lebih banyak dua kali lipat dibandingkan hari biasa. Saya dimakan ini sama.
Apa, Bu? Sama lontong sama roti Maria. Oh, dicampur gitu ya, Bu ya. Biasanya pembeli sini tuh tidak hanya orang Surabaya, Bu ya?
Satu porsi gulai Mariam berisi semangkuk gulai kambing kacang hijau.
Serta dua lembar roti mariam lengkap dengan segelas minuman teh.
Dipatok dengan harga Rp22.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.